Kristen Gray dan rekannya Saundra Alexandra digelandang dari kantor imigrasi Denpasar.
menuju Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Rabu petang.
Dua warga Amerika Serikat ini dideportasi dengan dikawal empat petugas imigrasi.
Melalui kuasa hukumnya, Kristen Gray masih bersikukuh menyatakan tak bersalah.
Tetapi jika perbuatannya dianggap salah, ia meminta maaf.
Dia mengatakan bahwa dia tidak bersalah.
Dia menyatakan bahwa dia tidak bersalah.
Tapi kalau itu dianggap sebagai suatu kesalahan, dia minta maaf.
Kristen Gray hanyalah salah satu contoh wisatawan yang bertindak seenaknya.
Tanpa mengindahkan peraturan di Indonesia.
Perilaku nyeleneh para wisatawan asing sering didapati di Bali.
Desember tahun lalu, warga negara Rusia naik sepeda motor.
Lalu terjun.
Ke laut di dermaga Tanah Ampo, Karangasem, Bali.
Motor yang berisi BBM dikhawatirkan merusak habitat laut Bali.
Rekaman video kejadian ini pertama kali diunggah akun Instagram.
Diketahui, pria dalam video tersebut adalah vlogger.
Selain melanggar aturan, rupanya pelaku menyalahi izin tinggal di Indonesia.
Dan akan segera dideportasi alias dipulangkan paksa ke negara asalnya.
Sikap tak pantas para bule.
Di Bali juga ramai diperbincangkan di media sosial.
Dalam tangkapan video amatir, wisatawan mancanegara ugal-ugalan.
Mengendari sepeda motor di bibir pantai hingga motornya terseret ombak.
Salah seorang warga emosi dan menegur WNA itu.
Aksi ini juga membuat geram warganet di media sosial.
Sementara itu, pada saat pemerintah sedang gencar menekan penyebaran COVID-19,
Sejumlah wisatawan asing yang mengendarai motor dihentikan petugas.
Karena tidak mengenakan.
Masker atau memakai masker dengan cara yang salah.
Tentu saja denda menanti mereka.
Mereka beralasan mulai lupa.
Hingga mengeluhkan denda Rp100.000 yang menurut mereka mahal.
Lupa. I have mask, I have more mask, but in my
Bike in my home.
Me, okay, but this expensive.
Dalam razia protokol kesehatan.
Di Kabupaten Badung, Bali.
Jumlah WNA yang terjaring ternyata melebihi jumlah WNI yang melakukan pelanggaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.